Perhelatan pesta olahraga terbesar di tanah air, Pekan Olahraga Nasional ke-19 di Provinsi Jawa Barat resmi dibuka Sabtu malam ini.
Sebanyak 3.525 aparat diterjunkan untuk mengamankan pembukaan PON Jabar ke-19 di Stadion Gelora Bandung Lautan Api, Bandung.
Sebanyak 57 cabang olahraga ditambah dengan 10 cabang olahraga eksibisi akan dipertandingkan.
Upacara pembukaan ini diawali parade kontingen dari 34 provinsi disusul penampilan spektakuler dari berbagai cabang olahraga.
Pembukaan PON resmi dilakukan oleh Presiden Joko Widodo, disusul dengan penyulutan api PON.
Penyulutan ini dilakukan dengan estafet obor dari para legenda olahraga Indonesia dan salah seorang atlet muda karate internasional, Lala Diah Pitaloka.
Gelaran ini pun diakhiri dengan pesta kembang api.